Kita pantau bagaimana informasi terkini terkait penyerahan draft final RUU Cipta Kerja ke Presiden Jokowi.
Ada koresponden CNN Indonesia, Albi Pratama. Albi, selamat siang.
Albi, dari informasi yang Anda dapatkan di istana, apakah kemudian draft RUU ini sudah sampai ke tangan Presiden?
Apa selanjutnya yang perlu kita ketahui tentang draft ini?
Ya, selamat siang Ferdi. Benar sekali kemarin sekitar pukul 14.30 waktu Indonesia Barat.
Perwakilan dari DPR RI, yaitu Sekretaris Jenderal dari DPR RI, Indra Iskandar.
Ini datang ke Istana Kepresidenan Jakarta untuk menyerahkan draft final dari Undang-Undang Omnibus Law Cipta Kerja.
Yang memang sudah disahkan oleh DPR RI sendiri pada tanggal 5 Oktober 2020 yang lalu.
Dan memang selanjutnya dari DPR sendiri diserahkan melalui Kementerian Sekretariat Negara.
Di mana Menteri Mensesnek sendiri yaitu Pratikno yang menerima draft final tersebut.
Untuk kemudian nantinya disampaikan kepada Presiden Joko Widodo secara langsung.
Seperti itu. Tetapi memang sampai saat ini kami belum mendapatkan informasi lebih lanjut.
Apakah draft final dari Undang-Undang Omnibus Law Cipta Kerja tersebut sudah ada di tangan Presiden atau belum?
Karena memang secara aturan undang-undang yang sudah disahkan oleh DPR RI ini punya masa 30 hari lamanya.
Untuk kemudian ditandatangani oleh Presiden Republik Indonesia untuk kemudian menjadi undang-undang yang sah.
Diberlakukan di sejumlah kementerian terkait yang memang memiliki keterkaitan dengan Undang-Undang Omnibus Law Cipta Kerja sendiri.
Tetapi nantinya ada sejumlah langkah-langkah yang akan dilakukan oleh pemerintah.
Kemarin memang ditemui oleh beberapa media, yaitu tenaga ahli utama Kedeputian Komunikasi Politik KSP, yaitu Doni Gahral Adian.
Menyatakan bahwa nantinya setelah draft final Undang-Undang Omnibus Law Cipta Kerja sudah ada di tangan Presiden.
Presiden juga menginginkan akan adanya turunan-turunan dari peraturan-peraturan yang memang sudah tertuang di Undang-Undang Omnibus.
Cipta Kerja sendiri yang sudah disahkan.
Peraturan-peraturan ini nantinya akan berbentuk seperti peraturan pemerintah ataupun PP dan juga peraturan presiden ataupun Perpres.
Di mana PP dan juga Perpres ini nantinya akan memberikan detail ataupun spesifik kepada sejumlah poin-poin.
Yang memang sudah tertuang dalam Undang-Undang Omnibus Law Cipta Kerja sendiri agar dinilai tidak mengambang seperti itu.
Karena memang banyak sekali kontroversi yang terjadi akibat disahkannya Undang-Undang Omnibus Law Cipta Kerja sendiri.
Khususnya di kalangan masyarakat. Dan yang paling menjadi kontroversi.
Klaster yang memang diinginkan oleh beberapa elemen masyarakat tersebut untuk ditolak seperti itu.
Seperti misalnya klaster ketenaga kerjaan dan juga klaster yang membahas isu tentang lingkungan hidup.
Di mana terkait dengan rencana turunan-turunan ini sendiri, Presiden nantinya meminta waktu lebih kurang 3 bulan lamanya.
Yaitu kalau misalnya terhitung sejak tanggal 14 Oktober 2020 kemarin.
Maka limit ataupun batas waktu yang ditentukan yaitu sekitar pertengahan Januari 2022.
Presiden juga menjanjikan akan mengajak sejumlah elemen masyarakat seperti misalnya tokoh masyarakat,
Organisasi masyarakat, lalu persatuan tenaga kerja seperti misalnya serikat buruh.
Dan juga akademisi untuk memberikan masukan masukan kepada pemerintah untuk kemudian nantinya dibuatkan PP ataupun perpres tersebut.
Tetapi di sisi lain, tadi saya juga sempat melakukan komunikasi dengan Presiden KSBSI atau Konfederasi Serikat Buruh Seluruh Indonesia.
Yang menyatakan bahwa.
Pihaknya mengaku sudah dihubungi oleh Kementerian Ketenagakerjaan untuk kemudian nanti dimintakan pandangan-pandangan terkait dengan Undang-Undang Omnibus Law.
Yang akan dibuatkan peraturan turunannya seperti PP dan juga Perpres sendiri.
Tetapi mereka belum memutuskan apakah akan bergabung atau tidak.
Karena memang sampai saat ini mereka memilih untuk mengajukan uji materi ataupun judicial review kepada Mahkamah Konstitusi.
Dan menggugat untuk melakukan penolakan terhadap Undang-Undang Omnibus Law sendiri agar tidak jadi terbit.
Sehingga mereka merasa bahwa ajakan tersebut menjadi sesuatu hal yang kontradiktif dengan apa yang akan mereka ajukan.
Karena mereka menilai kalau misalnya mereka mengikuti ajakan untuk membuat turunan-turunan daripada peraturan tersebut.
Itu sama saja mereka menyetujui secara tidak langsung undang-undang Omnibus Law yang sudah disahkan.
Dan mereka nantinya akan melakukan konsolidasi lanjutan dengan beberapa serikat pekerja lainnya ataupun serikat buruh lainnya.
Untuk menentukan apakah akan tetap mengajukan judicial review ke Mahkamah Konstitusi.
Ataukah akan mengikuti ajakan dari pemerintah untuk menampung aspirasi mereka untuk membuat PP.
Ataupun peraturan presiden yang kemudian nantinya akan menjadi detail ataupun spesifik dari poin-poin yang memang sudah tertuang.
Dan memang Ferdi, kalau misalnya kita lihat kembali setelah dilakukannya pengesahan Undang-Undang Omnibus Law Cipta Kerja oleh DPR RI.
Pada tanggal 5 Oktober 2020 yang lalu, memang di kalangan masyarakat ini sempat menerima tiga draft yang memang berbeda-beda.
Di mana yang pertama adalah di hari yang sama pada saat pengesahan ini dilakukan.
Banyak beredar di masyarakat bentuk ataupun jumlah halaman Undang-Undang Omnibus Law Cipta Kerja ini berjumlah sekitar 905 halaman.
Berjalan seiring waktu kemudian berubah lagi menjadi 1.035 halaman.
Dan kemarin ketika diserahkan kepada pihak pemerintah, jumlahnya sudah final yaitu 812 halaman.
Beberapa pihak menilai ini ada salah satu cacat formil di mana setelah disahkannya Undang-Undang Omnibus Law Cipta Kerja.
Ataupun undang-undang apa pun oleh DPR RI, maka tidak diperkenankan untuk kembali diedit ataupun diutak-atik.
Kecuali terkait dengan masalah tipografi ataupun salah pengetikan huruf.
Dan disanggah oleh pihak dari DPR RI sendiri bahwa yang menjadi penyebab perbedaan halaman yang tertuang dalam draft Undang-Undang Omnibus Cipta Kerja.
Yang beredar di masyarakat ini terjadi karena adanya perbedaan format kertas yang digunakan.
Sehingga menciptakan halaman yang berbeda-beda sehingga tidak perlu dipermasalahkan.
Tetapi memang harus ada pihak-pihak.
Seperti misalnya tim yang memang melakukan tuntutan untuk judicial review tersebut untuk meninjau kembali.
Apakah ada perubahan perubahan substansi daripada undang undang tersebut atau tidak.
Dan memang sampai saat ini kita juga masih akan terus menunggu terkait dengan perkembangan draft Undang-Undang Omnibus Law Cipta Kerja sendiri.
Apakah akan langsung ditandatangani oleh Presiden Joko Widodo atau waktu yang nantinya akan menjawab selanjutnya.
Baik, terima kasih koresponden CNN Indonesia Albi Pratama dari Istana Negara Jakarta.